Terkesan penyelenggaraan kongres jadi-jadian.
Pengangkatan Ketua Umum Agus Harimurti Yudhoyono dipaksakan.
Prahara menerpa Partai Demokrat.
Belum genap setahun, Agus Harimurti Yudhoyono.
Yang juga putra sulung SBY menjabat Ketua Umum Partai Demokrat.
Guncangan terjadi di partai yang pernah meraih 20% suara.
Pada pemilu 2009 itu.
Dalam konferensi pers di kantor DPP Demokrat,
Di Jalan Proklamasi, Jakarta Pusat.
Agus Harimurti menyebut ada gerakan politik.
Yang ingin mengambil paksa Demokrat dengan menggantinya.
Agus bahkan menyatakan gerakan ini tak hanya melibatkan kader.
Tetapi juga lingkaran istana.
Menurut kesaksian dan testimoni banyak pihak yang kami dapatkan,
Gerakan ini melibatkan pejabat penting pemerintahan.
Yang secara fungsional berada di dalam lingkar kekuasaan terdekat.
Dengan Presiden Joko Widodo.
Isu kudeta Partai Demokrat pun langsung direspon.
Kepala Staf Kepresidenan Muldoko membantah tudingan istana.
Terlibat gerakan kudeta Demokrat.
Hal yang sama juga diungkapkan Menko Polhukam Mahfud MD.
Dalam akun Twitternya, Mahfud MD membantah tudingan sempat berbicara.
Dan merestui Kepala Staf Kepresidenan Muldoko.
Mengambil alih tampuk kepemimpinan Partai Demokrat.
Melalui kongres luar biasa.
Selain itu, sejumlah politikus di Senayan juga merespon.
Anggota fraksi Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Masinton Pasaribu mengatakan.
Isu kudeta Partai Demokrat adalah masalah internal partaian.
Yang biasa terjadi.
Ia menambahkan, isu kudeta Demokrat hanyalah strategi politik.
Ala Demokrat dalam mencuri perhatian.

Dalam kaitan ini ya, persoalan Partai Demokrat menurut saya istana.
Atau apalagi sampai kepada Pak Presiden, menurut saya jauh lah ya.
Tapi ya kalau ini mau dijadikan satu isu politik, mencari perhatian.
Dan mencuri perhatian publik, ya menurut saya publik juga sudah tahu lah ya.
Strategi politik baperan seperti ini bagian dari mencari dan mencuri perhatian publik tadi.
Hal berbeda disampaikan Ketua DPP Partai Keadilan Sejahtera.
Ia menilai isu kudeta Demokrat adalah hal serius.
Terlebih jika melibatkan elit penguasa.
Ini sangat berbahaya bagi praktek demokrasi.
Karena demokrasi pada dasarnya adalah kedaulatan di tangan rakyat.
Ketika elit berusaha merekayasa.
Apalagi melakukan kooptasi kepada satu partai politik.
Itu sangat bertentangan dengan etika dan rasionalitas demokrasi.
Terlepas isu kudeta Demokrat melibatkan pihak istana atau tidak,
Faktanya, prahara memang terjadi di lingkup internal partai yang pernah berkuasa ini.
Tim Liputan, CNN Indonesia.